Menyatakan pasangan calon nomor urut 3.
Tulang yang kuat, lemak yang rendah itu kita bisa mulai dengan melakukan aktivitas gerakan hanya dengan menggunakan tubuh sendiri, yaitu latihan kaki.
Dan masyarakat dituntut sekarang untuk punya strategi untuk menyiasati kenaikan harga bahan pangan saat ini.
Membentuk Badan Siber dan Sandi Negara.
Dan dapat segera ditemukan dengan selamat.
Jadi kalau Garuda itu fokus ke domestik, saya yakin akan kembali sehat.